Lagu kebangsaan Indonesia Raya akhirnya berkumandang untuk pertama kalinya di Kompleks Jakabaring Sport City Palembang.
Cabang olahraga panjat tebing nomor speed putri mempersembahkan medali emas dan medali perak lewat penampilan Aris Susanti serta Puji Lestari.
Berikut ini perbincangan singkat koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji dengan Aris Susanti dan Puji Lestari.
Gimana tadi pertandingannya berhasil menyumbangkan medali emas pertama dari Palembang bagi Indonesia, Mbak Aris?
Yang pastinya saya ucapkan syukur alhamdulillah karena Allah telah memberikan kesempatan kepada kita tim panjat tebing Indonesia ini untuk meraih medali emas perak perunggu pada hari pertama.
Dan terima kasih buat semua masyarakat yang udah mendoakan kita semua yang berlaga di sini. Terima kasih, ini semua buat kalian, buat bangsa kita Indonesia.
Mungkin ada mimpi dari Mbak Aries yang masih belum tercapai, khususnya di panjat tebing?
Jadi saya pribadi.
Pun menargetkan bukan cuma sampai di Asian Games, tapi kita ingin sampai ke Olimpiade.
Jadi mohon doanya agar kita bisa lanjut terus ke Olimpiade. Amin.
Ini Mbak Puji gimana nih medali perak ini disaksikan oleh Ibunda langsung gimana?
Justru perasaan saya senang banget karena bukan hanya ibu saya yang datang, tapi ada bapak saya, ada suami saya, ada adik saya, dan yang jelas seluruh Indonesia datang di sini ngedoain saya.
Terima kasih.
Mbak Puji, mungkin ini nanti ada bonus kan dari pemerintah janjinya kan. Gimana nih, ada rencana sesuatu untuk mungkin orang tua?
Yang jelas untuk masalah bonus sendiri itu masih di luar rencana. Yang jelas kalaupun ada saya akan memberikan buat keluarga saya yang lebih membutuhkan dan insya Allah memberangkatkan haji kedua orang tua saya.
Makasih ya, sayang.
Di Asian Games 2018, cabor panjat tebing sendiri menargetkan untuk dapat meraih 2 medali emas bagi kontingen Merah Putih.
Erlangga Wisnuaji, Palembang.